Kobe.
Kota di prefektur Hyogo ini memiliki letak geografis yang strategis.
Karena memiliki pegunungan dan lautan dengan jarak yang dekat.
Sebagai kota pelabuhan tertua Jepang,
Kobe dipengaruhi kebudayaan barat dari para pelancong yang berlabuh ratusan lalu.
Bukti ini bisa dilihat di Kitano Ijinkan Gai.
ketika pelabuhan dibuka pada tahun seribu delapan ratus delapan puluh
Wilayah Kitano menjadi area permukiman bagi orang asing.
Sehingga banyak rumah bergaya barat mulai dibangun.
Kini, bangunan-bangunan itu digunakan sebagai museum.
Toko souvenir, hingga kedai kopi.
Terletak di kaki Gunung Rokko.
Kitano Ijinkan Gai bisa ditempuh dengan berjalan kaki selama 15 menit dari pusat Kobe.
Berikutnya saya akan mengajak Anda melihat keindahan kota Kobe dari ketinggian.
Kurang dari 10 menit menggunakan ropeway atau kereta gantung,
Kita mengunjungi Kobe Nunobiki Herb Garden.
Ini merupakan kebun herbal terbesar di Jepang yang memiliki 75.000 tanaman herbal.
Dan lebih dari 200 jenis bunga yang bermekaran sepanjang tahun.
Kebun di sini dibedakan berdasarkan fungsinya.
Selain pemandangan yang indah,
Yang membuat Kobe Nunobiki Herb Garden unik adalah
Anda bisa mencium wangi tanaman herbal yang terdapat di seluruh kawasan taman ini.
Nah, saya lagi menikmati bagaimana pemandangan indah dari kota Kobe.
Di ketinggian kurang lebih 800 meter dari permukaan laut.
Di sini, tepatnya di Herb Garden, kita bisa menikmati pemandangan indah Kobe.
Osaka juga kelihatan.
Kalau memang cuacanya lagi bagus begitu.
Sekaligus bisa menghirup aroma wangi-wangi dari tanaman yang ada di sini.
Tergantung dari musimnya.
Karena sekarang saya berada di musim semi.
Jadi tanamannya juga akan berbeda ketika Anda datang ke sini.
Misalnya ketika musim panas ataupun musim dingin.
Perjalanan masih saya lanjutkan dengan mengunjungi Pelabuhan Kobe.
Nggak cuma main ke pelabuhannya aja.
Tapi saya juga akan berkeliling Laut Kobe menggunakan kapal.
Dengan bermodalkan 1.400 yen atau sekitar Rp150.000 per orang.
Saya memilih kapal Gozabune.
Kapal dengan bentuk klasik yang akan berkeliling selama 45 hingga 60 menit.
Melihat keindahan lautan Kobe.
Dari perjalanan cruise ini, kita juga bisa ke pelabuhan barang.
Gedung-gedung pencakar langit, hingga Gunung Rokko.
Bahkan, ikon kota Kobe yaitu Kobe Port Tower juga terlihat.
Namun sayang, masih dalam proses renovasi.
Ada pula biang lala atau kincir ria yang bisa Anda lihat dari kapal.
Waktu yang tepat untuk berkeliling dengan cruise ini memang sore hari hingga matahari terbenam.
Karena cuacanya tidak terlalu panas dengan tiupan angin yang menyejukkan.
Reza Helmi, Kobe, Jepang.